Masih di Sapa Indonesia Iya kan kita udah kompak banget nih. Ya. Kompak banget. Masih soal peringatan Hari Kartini.
Okta dan Saudara, komunitas perempuan berkebaya menggelar parade sambil berkebaya di area Car
Free Day Bundaran HI Jakarta. Sudah ada jurnalis Kompas TV Trixie Valencia di lokasi CFD.
Jakarta di sana. Selamat pagi Trixie, bisa digambarkan gimana keseruan di CFD di sana?
Karena dilihat juga ini kayaknya udah bareng siapa nih? Boleh Trixie? Waduh, waduh, dia Joget-joget tuh. Waduh, waduh, waduh.
Selamat pagi Okta dan juga Asri. Lihat tadi saya sudah melenggak, lenggok ya dengan Ibu Dian. Terima
Kasih Budian, karena memang tadi kalau kita ngikutin ya Asri dan juga Okta dari Sarinah.
Tamrin sampai Bundaran HI. Ini semuanya lincah-lincah banget, ibu-ibu, perempuan-perempuan.
Menyuarakan seperti apa sih kebaya, seperti apa sih budaya Indonesia yang harus.
Dilestarikan. Nah, Okta, mungkin kita langsung ngobrol aja ya sama Ketua Perempuan Berbahaya Indonesia.
Ada Ibu Rahmi di samping saya. Ibu Rahmi, boleh diceritakan tadi apa aja sih yang disampaikan?
Selama perjalanan dari Sarinah sampai ke Bundaran HI ini? Ya, jadi terima kasih, selamat pagi. Hari ini.
Ini kan hari Kartini, kita rayakan bersama-sama.
Kita ini perempuan, jadi bagaimanapun Kartini itu adalah pahlawan perempuan Indonesia. Dialah yang
Dari awal sekali berjuang untuk kebersamaan gender. Laki-laki sama perempuan tuh harus sederajat.
Nah, jadi kami-kami ini perempuan-perempuan yang merasa betapa pentingnya pemikiran dan gerakan yang
Dilakukan oleh Ibu Kartini, kami berkumpul bersama-sama. Itu yang pertama. Yang kedua, Ibu Kartini itu selalu berkebaikan.
Dikenal dengan nama kebaya Kartini. Itu khusus banget modelnya kebaya Kartini itu. Nah, sementara kami
Ini nih semua saya dan teman-teman perempuan berkebaya Indonesia, ada berkebaya menari dan lain-lain.
Kami ini benar-benar merasa perlu kita bersama-sama bergerak melestarikan kebaya. Karena bagaimanapun.
Kebaya itu adalah sejarah perempuan Indonesia dari zaman dahulu kala. Ada kajian-kajian ilmiah mengenai.
Sejarah kebaya yang udah ratusan tahun yang lalu ada di Indonesia. Bahwa sekarang kebaya itu didaftarkan ke UNESCO atas.
Nama negara-negara tetangga kita, Malaysia, Singapura, Brunei, dan Thailand, itu oke, tapi sejarahnya ada di
Indonesia. Dan kita-kita inilah yang bisa melestarikan. Kalau kita diam-diam aja, lewat nanti kebaya. Nah, Ibu.
Boleh kita tunjukin sedikit satu kebaya yang lagi dipakai, nah mungkin sebelah sini ya Bu ya. Nah, ini boleh.
Diliatin oleh juru kamera Kompas TV Andika Pratama. Bu, sambil dijelasin ya, sambil Ibu diliatin.
Kebayanya. Nah, mungkin Ibu bisa kasih tahu, sebenarnya kan kita harus menggaungkan berkebaya kapan pun ya.
Di mana pun, Bu. Bisa dikasih contoh nggak sih, Bu, sebenarnya kebaya itu bisa dipakai di mana aja dan
Occasion apa aja sih, Bu? Oke, kalau model ini namanya kebaya encim. Kita sebut kebaya encim karena dulu yang berinisiasi untuk membuat kebaya model ini.
Saudara-saudara kita keturunan Cina. Kita kan panggilnya Encim ya, Tionghoa ya. Jadi ini namanya.
Kebaya Encim. Kalau ini namanya kebaya Kartini. Nah, kebaya model inilah yang dipakai Ibu Kartini.
Dari zaman dahulu kala gitu. Jadi kita sebutnya Kartini. Kemudian yang saya pakai ini namanya
Kebaya kutu baru gitu. Di tengahnya ada segi empat, kadang-kadang segitiga. Kenapa model kebaya itu beda-beda?
Kalau menurut sejarah ya, dulu perempuan Indonesia kalau nggak telanjang dada pakai kemben. Kemudian.
Ketika Islam masuk ke Indonesia, ada kewajiban untuk menutup aurat. Kita menutup aurat zaman.
Dulu tuh pakai selendang di bahu, selendang atau kain panjang. Nah, ketika selendang itu dijahit, ini.
Tadinya kemben ceritanya, dijahit model kayak gini, maka jadi namanya kebaya kutu baru. Terus kalau
Dipertemukan di tengah, mungkin dulu kan memang perempuan Indonesia tuh banyak yang telanjang dada.
Zaman dulu dan itu dianggap sesuatu yang wajar ya. Nah, itu selendang dipertemukan di tengah itu.
Akhirnya disebut kebaya Kartini. Nah, jadi ciri khas kebaya itu bukaannya di depan. Kalau nggak ada
Bukan di depan, namanya bukan kebaya. Seringkali nih ya, karena bahannya dari bahan brokat. Bahan brokat tuh yang model kayak gini nih. Karena bahannya
Bahan brokat, ini juga bahan brokat. Disebutnya kebaya, padahal bukan. Karena kebaya itu ada pakemnya, ada aturan yang
Model seperti apa yang disebut kebaya. Nah, sekarang kita ingin anak muda juga dong ikut pakai kebaya.
Dan pakai kain juga. Nah, ini nih ya yang kita mau tanya juga, apa sih harapannya Bu Rahmi Hidayati terhadap perempuan?
Perempuan dan juga kebaya Indonesia? Kalau kita maunya.

Lah gitu yang melestarikan kebaya. Kalau kita emak-emak ini pada lewat, ntar kebaya lewat. Kalau
Anak muda nggak mau pakai kebaya. Nah ternyata ya kan banyak yang bilang kebaya itu ribet, kebaya.
Itu susah makanya kuno apa segala macam, tapi saya sudah membuktikan saya itu naik gunung aja.
Saya pakai kebaya juga, terbang paralayang saya kebaya, sepedaan kebayaan juga, dayung-dayungan di laut.
Kebaya juga, manjat pohon juga. Wah, ternyata banyak ya sebenarnya aktivitas-aktivitas yang di luar nalar.
Masih bisa pakai kebaya ya, Ibu, tadi para layang naik gunung bisa pakai kebaya. Nah, Okta dan juga Asri.
Untuk penutup di keseruan ya pada hari ini perempuan berkebaya Indonesia, kita dengar sedikit.
Lagu Perempuan Kebaya Berkebaya dari Bu Rahmi.
Bangsa berkebaya kita, jati diri sungguh indah. Kami bangga, kami.
Nah, itu dia tadi Okta dan juga Asri, harapannya bukan hanya orang tua saja tapi juga anak muda.
Bisa mengenakan kebaya di mana pun dan juga kapan pun. Kembali ke Okta dan Asri.
Wah, seru sekali Trixie di sana parade berkebayanya. Trixie juga ikutan parade.
Ya, nanti terima kasih laporannya Trixie Valencia dari Bundaran HI Jakarta.